Hingga hari terakhir belum seluruhnya bakal calon gubernur dan calon wakil gubernur.
Memberikan laporan harta kekayaan pejabat negara LHKPN ke Komisi Pemberantasan Korupsi.
Pelaporan harta ini menjadi syarat wajib untuk verifikasi Cagup Cawagup dalam Pilkada 2017 mendatang.
Dibuka sejak pertengahan September 2016 hingga batas akhir penyerahan yakni hari ini.
Baru tiga orang cagup atau cawagup yang melaporkan hartanya ke KPK.
Ketiganya adalah Basuki Cahayapurnama pada 21 September 2016.
Anies Baswedan 23 September 2016, dan Sandiaga Uno pada 29 September 2015.
Sedangkan untuk jumlah LHKPN yang diserahkan hingga kini masih diverifikasi KPK.
Hasil pelaporan nantinya dapat diakses secara terbuka oleh masyarakat melalui situs kpk.go.
Go.id. Ini memang hari terakhir untuk laporan calon kepala daerah dan semua hasilnya bisa dilihat di kpk.go.id.
Jadi di situ sudah ada tabel-tabelnya, kemudian berapa yang dilaporkan itu semuanya lengkap di situ.